Berbagai persiapan menjelang SEA Games di Kuala Lumpur mendatang sudah dimulai.
Dari cabang olahraga basket, seleksi pemain timnas basket putri sudah dilakukan juga.
Dan dari 24 atlet Perbasi yang terpilih akan dijaring lagi sebanyak 12 pemain yang akan memperkuat timnas basket putri.
Atlet basket putri Jumat pagi mengikuti proses seleksi di arena basket generasi muda Cirebon atau GMC Kota Cirebon, Jawa Barat.
Di bawah asuhan pelatih Kim Dong-won asal Korea, para atlet yang dipilih Perbasi ini mengikuti seleksi dengan tiga tahapan ketat.
Mereka akan dijaring menjadi 12 atlet yang akan memperkuat timnas basket putri untuk SEA Games mendatang di Kuala Lumpur, Malaysia.
Tahap pertama seleksi, tim pelatih melihat sejauh mana potensi para pemain.
Di tahap kedua usai gelaran kejurnas basket, tim akan memilih sebanyak 15 atlet.
Dan di tahap ketiga atau 2 bulan menjelang SEA Games,
Akan terpilih 12 atlet.
Meski seleksi pemain timnas basket putri ini diakui terlambat.
Manajer timnas basket putri tetap optimis akan memperoleh pemain basket putri terbaik pada seleksi ini.
Dari 24 atlet yang dipilih mengikuti seleksi dari berbagai klub basket ini,
Enam atlet di antaranya memperkuat timnas basket putri pada SEA Games lalu.
Namun mereka juga belum tentu terpilih dan harus bisa menunjukkan kemampuan kerjasama dan skill di lapangan.
Salah satu atlet basket timnas pada SEA Games lalu adalah Gabriel Sofia.
Ia mengaku siap untuk kembali memperkuat timnas pada SEA Games mendatang jika terpilih.
Kalau persiapan sih ini paling awal, ini pertama kali dikumpulin lagi.
Buat timnasnya, kalau buat SEA Games mungkin ke depan itu kan ada klub yang buat WIBL.
Ada turnamen itu sekarang, yaitu kita latihan di klub-klub dulu.
Sementara pihak manajer Timnas Basket Putri mengaku belum menetapkan target di SEA Games mendatang.
Dan lebih memfokuskan menjaring atlet dan berlatih.
Namun paling tidak, targetnya adalah mempertahankan perak yang diperoleh pada SEA Games lalu.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.